Ini kita langsung melihat bagaimana pantauan banjir di ibu kota.
Kita akan bergabung, ada produser lapangan kami di sana, ada Angga Dwi Putra di kawasan Pulau Gadung, Jakarta Timur.
Dan juga ada koresponden kami di kawasan Cempaka Putih, ada Edo Ekariski.
Baik, saya ingin ke Angga terlebih dahulu.
Angga, dari pantauan Anda bagaimana di kawasan Pulau Gadung, Jakarta Timur?
Apakah memang terjadi kemacetan di sana dan seperti apa kondisi banjir ya yang sejak pagi tadi sampai dengan sore tadi?
Wilayah Jakarta diguyur hujan.
Ya, selamat sore Reinhard. Sedikit koreksi, saya kini sedang berada di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Tepatnya di Boulevard Kelapa Gading, memang di sini sejak siang tadi ketika hujan deras mengguyur.
Ini mengakibatkan adanya genangan air.
Dan menurut informasi dari Polsek Kelapa Gading disebutkan ada 27 titik.
Genangan air yang ada di kawasan Kelapa Gading ini dengan ketinggian bervariasi antara 10 hingga 50 cm.
Dan tentu saja dengan genangan air yang terjadi ini mengakibatkan kemacetan.
Terutama di wilayah yang mengarah ke arah Kelapa Gading di Kelapa Gading Boulevard ini.
Ini dikarenakan memang ada dua jalur.
Di sebelah kiri ini memang kondisinya sudah tergenang oleh air dengan ketinggian hingga mencapai 50 cm.
Dan agak sulit dilalui oleh kendaraan roda 2 ataupun kendaraan roda 4 yang bersumbu pendek seperti itu.
Namun untuk kendaraan-kendaraan dengan tinggi yang cukup seperti itu ya, ground clearance-nya ini masih bisa dilewati.
Dan untuk itu memang dari kepolisian tidak mengadakan adanya pengalihan arus.
Namun tetap memberikan tanda hati-hati kepada kendaraan yang lewat, khususnya kendaraan-kendaraan roda 2 dan juga kendaraan roda 4.
Yang bersumbu pendek.
Dan bisa Anda saksikan di sebelah kanan saya bahwa kondisi jalanan yang mengarah ke Kelapa Gading ini memang macet total.
Bisa dikatakan tidak bergerak sejak tadi karena memang banyak sekali kendaraan-kendaraan yang memutar balik.
Karena tidak bisa melewati arus di depan Mall of Indonesia ini, di MOI ini, Reinhardt.
Dan memang sekarang kondisi hujan sekarang sudah reda, namun air masih belum surut dan ini masih sedang diupayakan genangan ini.
Dipindahkan genangan airnya ke Kali Sunter supaya memang kendaraan-kendaraan kecil terutama ini masih bisa melalui lokasi ini.
Baik, Angga, tadi Anda katakan air yang di belakang Anda ini tengah diupayakan untuk segera dipindahkan ke Kalisunter begitu.
Dengan cara apa enggak kemudian air ataupun banjir ini bisa dipindahkan sehingga jalan bisa kembali dilewati?
Adakah kemudian alat alat bantu yang disiapkan oleh pemerintah daerah atau mungkin warga sekitar yang berinisiasi untuk langsung bagaimana berupaya?
Untuk mengurangi banjir di sana?
Ya, memang permasalahan di Boulevard Kelapa Gading ini memang adanya tidak lancarnya arus drainase seperti itu.
Jadi bukan karena adanya luapan sungai seperti itu, namun hujan deras, namun tidak bisa ditampung oleh drainase yang ada di sini.
Kemudian juga akhirnya makanya yang harus dibuka adalah di ujung sebelah sana atau di Kalisunter.
Itu yang nanti akan dibuka jalurnya.
Saluran drainase di sini juga dibuka atau bisa dikatakan sampah-sampah yang ada di dalamnya itu diambil seperti itu.
Dan memang selain petugas kepolisian, di sini juga sudah bersiaga dari Basarnas, kemudian dari BPBD setempat.
Kemudian dari petugas kecamatan juga.
Tadi saya memantau bahwa Camat Kelapa Gading juga sudah turut hadir untuk memantau bahwa arus ini atau genangan ini bisa segera surut dengan cara tadi.
Jalur seperti itu yang ada di drainase Kelapa Gading Boulevard dan juga membuka jalur air yang ada di Kali Sunter.
Baik, jadi memang masih terjadi genangan di belakang Anda dan untuk masyarakat yang menuju ke arah Kelapa Gading.
Seperti Anda sampaikan, ini macet total ya.
Kondisi di sana saya bisa lihat di belakang Anda, di sebelah kiri Anda memang tampak terjadi kepadatan kendaraan.
Dari Angga di Kelapa Gading saya bergeser ke Edo Ekariski di kawasan Cempaka Putih.
Edo, kalau tadi Angga mengatakan di wilayah Kelapa Gading masih terjadi genangan dan juga macet total.
Saya pantau juga di belakang Anda terjadi kemacetan. Bagaimana pantauan Anda di sana, Edo?
Terjadi genangan juga ya atau seperti apa?
Ya, Reinhardt, sejak siang hari tadi memang berdasarkan keterangan warga yang ada di sekitar Jalan Letjen Suprapto,
Cempaka Putih, Jakarta Pusat, genangan masih terus terjadi.
Meskipun saat saya datang ke sini genangan mungkin sudah dikatakan bisa cukup surut.
Namun ada ketinggian genangan yang bervariasi mulai dari arah sana, yaitu arah sekitar kawasan bypass atau di bawah tol Wiyoto Wiono.
Itu kurang lebih ada genangan setinggi 20 sampai 30 cm.
Dan mengarah ke sana, yaitu mengarah ke kawasan Senen sepanjang Jalan Letjen Suprapto.
Kurang lebih jaraknya dari sana ke situ itu ada 1,5 km. Itu ketinggian air meningkat hingga mencapai 40 sampai 45 cm.
Ini artinya Reinhardt, kalau dilihat
Bisa dilihat kendaraan yang masih berada di jalur lambat di sekitar sini itu mau tidak mau dialihkan ke jalur cepat.
Karena memang genangan yang agak mengarah ke sana itu ketinggiannya bisa sampai 45 cm.
Yang artinya cukup berbahaya bagi kendaraan roda 4 ataupun roda.
Dan tidak bisa melintasi kawasan tersebut karena memang bisa terjadi mogok dan air masuk ke dalam mesin kendaraan.
Akibat dari genangan yang terjadi dari derasnya, cukup derasnya.
Hujan di kawasan Cempaka Putih sejak pagi hari hingga siang hari tadi, Reinhardt, kemacetan pun tidak terhindarkan.
Mulai dari Jalan Letjen Suprapto, tadi kami mendapatkan informasi juga sampai mengarah ke kawasan Senen sana.
Dan dari arah tol Wiyoto Wiono sudah terpantau kemacetan yang cukup parah tadi.
Akibat memang adanya penyempitan jalan dari genangan yang terjadi di Jalan Letjen Suprapto, Cempaka Putih, Jakarta Pusat ini, Reinhardt.
Dan tadi kami juga melihat belum ada mungkin bisa dikatakan.
Penanganan yang sifatnya khusus di Jalan Letjen Suprapto ini seperti penyedotan air atau bentuk penanganan banjir lainnya.
Hanya saja tadi ada dua buah mobil derek Dinas Perhubungan DKI Jakarta yang standby.
Untuk pertama mengatur lalu lintas dan juga menangani kendaraan-kendaraan yang mogok.
Kami tadi sempat memantau ada beberapa kendaraan roda 2 dan juga bajai yang memaksakan kendaraannya melewati genangan di Cempaka Putih ini.
Akhirnya mogok dan tidak bisa melintasi jalan dan harus dibantu oleh petugas Dinas Perhubungan.
Maupun masyarakat setempat tadi yang melintasi kawasan ini.
Kemacetan hingga sore hari ini masih sangat parah begitu Reinhardt, bisa terpantau dan seharusnya masyarakat memang dihimbau begitu.
Tidak melintasi sementara kawasan Jalan Letjen Suprapto yang ada di Cempaka Putih ini karena memang akan terjebak kemacetan yang tergolong cukup parah.
Baik Edo, kalau tadi di Gading Boulevard terjadi genangan air karena adanya drainase yang tidak baik.
Sistemnya, apakah kemudian di Jalan Letjen Suprapto yang Anda pantau saat ini juga karena drainase?
Dan ada tidak, Edo, rekayasa lalu lintas yang disiapkan agar kemudian warga tidak melewati jalur tersebut dan mereka bisa berputar balik atau melewati jalur yang lain?
Baik, kami mohon maaf karena terjadi kendala komunikasi dengan koresponden kami di lapangan, Edo Ekariski.
Tapi tadi dari laporan Edo kita bisa simak bahwa di kawasan.
Di Lejen Suprapto memang masih terjadi banjir dan juga macet.
Tapi kita akan coba kembali berkomunikasi dengan Edo.
Ya, Reinhardt, kalau bicara masalah yang terjadi akibat dari genangan yang terjadi di Jalan Letjen Suprapto ini,
Ini sama sepertinya dengan yang terjadi di Kelapa Gading.
Yaitu akibat adanya drainase yang buruk yang ada di pinggir-pinggir jalan di Jalan Letjen Suprapto ini.
Kalau tadi saya memantau drainase yang harusnya atau got-got yang seharusnya ada di samping kiri atau samping kanan saya ini.
Reinhardt, itu sudah tidak nampak lagi dan tergenang air akibat derasnya hujan yang mengguyur wilayah ini sejak pagi hingga siang hari tadi.
Got-got yang tidak bisa menampung yang ada di samping badan jalan ini.
Renat, mengakibatkan air itu meluap dan langsung menuju ke jalan utama, yaitu di Jalan Letjen Suprapto itu sendiri.
Kalau bicara masalah
Penanganan dari air sendiri tidak ada hal yang khusus yang dilakukan sejauh ini, Reinhardt, di sini.
Air masih menggenang, got-got yang ada di badan jalan pun tidak.
Masih belum nampak dan masih tergenang dengan intensitas air yang cukup tinggi dari dalam got itu sendiri.
Kalau bicara masalah pengalihan arus lalu lintas,
Jalan Letjen Suprapto secara umum sebenarnya tidak ditutup untuk kendaraan melintasi kawasan ini untuk menuju Senen ke sana, Reinhardt.
Namun dua jalur yang seharusnya tersedia di Jalan Letjen Suprapto.
Yaitu jalur lambat dan juga jalur cepat.
Ini satu jalur, yaitu jalur lambat yang ada di sini.
Sementara ditutup di bagian sana dan pengemudi dialihkan untuk masuk ke jalur cepat.
Di mana memang genangan air tidak terlalu tinggi di jalur cepat itu sendiri, Reinhardt.
Dan inilah yang mengakibatkan adanya kemacetan lalu lintas yang terjadi di sekitar Jalan Letjen Suprapto yang mengular.
Hingga ke dalam tol Wiyoto Wiono Jakarta Pusat. Reinhardt.
Baik, terima kasih Edo Ekariski untuk laporan Anda langsung dari kawasan Cempaka Putih di Jakarta.
Pusat terkait dengan banjir di ibu kota.
Dan sebelumnya tadi juga ada Angga Dwi Putra yang melaporkan langsung dari kawasan Boulevard Kelapa Gading, Jakarta Utara.